Rekonstruksi pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua atau Brigadir J sudah berlangsung Selasa kemarin.
Ada 78 adegan diperagakan oleh kelima tersangka.
Selain rekonstruksi, masyarakat juga melihat lebih detail dan jelas ekspresi, gestur, dan atau bahasa tubuh dari Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Beragam komentar dari masyarakat menyeruak, mulai ada yang merasa iba, emosi, dan penilaian yang lain.
Lalu apakah ekspresi dan gestur Putri Candrawathi serta Sambo kemarin menggambarkan apa yang mereka rasakan pada saat mereka melakukan adegan?
Pembunuhan, eksekusi, maupun pada saat mereka kemarin hanya melakukan rekonstruksi.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami Monica Kumalasari, pakar gestur dan mikroekspresi.
Selamat pagi Mbak Monika, terima kasih sudah bergabung.
Mas Yudawan.
Mbak Monika, ini saya mungkin akan mencoba untuk mengulang kembali.
Klip pertemuan antara Verdi Sambo dan istrinya Putri Candrawati sebelum kita mengomentari ya gestur ataupun ekspresi yang ditangkap oleh Mbak Monica.
Kita play sedikit adegan ini.
Ya, ini merupakan adegan pertama kali Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi bertemu setelah mereka berdua dinyatakan.
Sebagai tersangka dan Ferdy Sambo ditahan di Makobrimob.
Ini terlihat Verdi Sambo, kemudian juga Putri Candrawati akhirnya duduk bersama.
Terlihat mungkin mereka ada percakapan yang memang tidak bisa kita dengarkan karena komunikasi di mute oleh pihak kepolisian sendiri.
Mbak Monika, apa yang bisa Anda lihat dari kondisi mereka berdua ini, Mbak?
Oke, dalam scene ini, saya mengatakan scene ini ya, kita define dulu whether ini adalah
Merupakan salah satu adegan dari 78 atau ini di sela-sela adegan, di sela-sela scene yang terjadi.
Kalau misalnya kita anggap ini adalah merupakan salah satu dari 78 adegan yang harus direkonstruksi ulang, ya.
Nah, ini saya melihat ya bahwa ini tidak cukup spontan.
Ya, dilakukan.
Dan inisiasinya adalah berasal dari Pak Sambo, bukan dari Ibu Putri.
Nah, ada apa dengan hal ini? Apakah Ibu Putri merasa memiliki kesalahan?
Atau beliau mungkin merasa takut.
Atau mungkin juga merasa grogi, bingung harusnya seperti apa.
Nah, ini juga tergantung kepada konteks yang saat itu.
Merupakan signifikan event.
Nggak yang harus kalau dalam temanya adalah untuk mengidentifikasi kejujuran gitu ya, kita harus melihat bahwa kalau ini crucial.
Maka yang kita perhatikan adalah episodic memory.
Nah, ini merupakan salah satu episodik memori kah atau merupakan memori-memori yang biasa ketika dia pulang.
Terus kemudian pelukan dan sebagainya.
Kalau ini bukan merupakan salah satu scene, ya artinya spontanitas ketika keduanya bertemu.
Nah, ada apa ya dengan emosi-emosi yang saat itu dipertunjukkan?
Dan kalau menurut saya juga apa namanya, setelah dipeluk gitu ya, Ferdy Sambo masih pegang HT nih. Berarti ini merupakan bagian dari rekonstruksi.
Nah, ini nggak jelas.
Karena nggak ada suaranya.
Tetapi yang bisa saya highlight di sini adalah adegan ini tidak spontan.
Apakah ini merupakan satu kemesraan?
Nah, itu menjadi satu tanda tanya.
Karena sesuatu yang jujur, ya, sesuatu yang kredibel, salah satu syaratnya adalah adanya spontanitas.
mbak monika kalau tadi mengatakan terlihat tidak spontanitas
Terlihat tidak spontanius ya, ataupun tidak secara spontan dilakukan pemelukan karena tadi diinisiasi oleh Verdi Sambo.
Apakah ini menunjukkan bahwasannya memang tadi ada dikatakan mungkin ada merasa jengah, kemudian juga ada rasa bersalah dari pihak Putri Candrawati sendiri.
Ataukah memang sebenarnya ini karena reaksi spontan pada saat itu, ya mungkin Putri Candrawati tidak mewakili emosi ketika kegiatan eksekusi ataupun pra-eksekusi terjadi, Mbak?
Nah, makanya karena kita tidak bisa mendengarkan verbal.

Ketika seseorang itu melakukan rekonstruksi ulang di tempat-tempat di mana pernah menjadi sesuatu yang syarat dengan muatan emosi.
Maka ketika duduk di kursi itu pun, ya, itu semuanya sudah kembali.
Emosinya semuanya sudah keluar, ya.
Apabila ini adalah mengenai, ini kan di rumah pribadi.
Ya, mengenai pelecehan seksual ya, emosinya pun harusnya ya ini keluar.
Tetapi ada yang ditahan oleh beliau.
Kalau dari mikronya nggak bisa dibaca karena beliau juga nunduk.
Ya, hingga akhirnya inisiasi itu dilakukan oleh Pak Ferdy Sambo, bukan oleh beliau langsung.
Sekarang kita coba beralih ke scene yang lain, mungkin teman-teman produksi bisa kembali mengulang.
Dan kali ini kita akan melihat bagaimana.
Reaksi dari Putri Candrawati kalau di sini adalah pasca rekonstruksi ya Mbak.
Karena memang ini terlihat Ferdy Sambo di depan rumah, kemudian Putri Candrawati di belakang.
Ini lumayan terlihat sih.
Bahkan ada beberapa foto still yang mereka sedikit kayak berpegangan tangan.
Kemudian juga bahkan Putri Candrawati memasangkan masker seperti itu ke Verdi Sambo.
Bagaimana Mbak melihat hal ini?
Ada rasa ketakutan tidak?
Atau jengah atau seperti apa?
Ini adalah setelah kejadian Pak.
Verdi Sambo menginisiasi suatu kedekatan, ya.
Nah, pada saat awal tadi di kursi itu kita mendapati ada apa?
Makro gestur yang sepertinya low power pose.
Tetapi di sini kalau mungkin nanti bisa.
Kebetulan saya sempat zoom juga di sini.
Saya menemukan ada ekspresi takut.
Dan itu wajar sekali.
Dan karena sudah diinisiasi di dalam bahwa Pak Ferdy Sambo itu baik-baik saja dengan gesturnya kepada beliau.
Maka di sini kita lihat beliau menggandeng dan kemudian memakaikan masker.
Dalam hal ini ya.
Ketika mereka berpisah gitu.
Kita melihat sesuatunya biasa-biasa aja.
Tidak ada salam atau ucapan perpisahan.
Karena padahal sebetulnya mereka mau berpisah.
Perlu di highlight lagi di sini bahwa.
Ekspresi atau emosi ya.
Itu punya tujuan untuk supaya orang di sekitarnya itu bisa menampilkan respon yang tepat atau berempati.
Ketika pertama di scene yang pertama di sofa.
Bu Putri kan menyeka.
Saya tidak tahu apakah nangis atau tidak.
Maka empatinya Bapak Ferdy Sambo ya muncul dengan kemudian memeluk.
Nah, sehingga sudah merasa bahwa mendapat dukungan.
Karena salah satu kalau ini adalah ekspresi takut atau kesedihan ya.
Sedih itu manfaatnya adalah untuk meminta pertolongan kepada orang lain.
Atau saya butuh bantuan.
Saya sedih karena saya kehilangan sesuatu.
Nggak tahu nih sesuatunya apa.
Nah, kalau yang muncul juga lagi takut, ya.
Emosi rasa takut itu muncul karena ada sesuatu yang mengancam.
Dan kemudian sesuai yang disampaikan oleh Pak Ferdy Sambo pada saat jumpa publiknya pertama ya.
Beliau mengatakan saya akan melindungi marwah keluarga.
Nah, ini adalah merupakan satu bentuk perlindungan ya kepada istrinya.
Tetapi juga kita tidak tahu apakah memang ini juga beliau melakukan ini sebagai satu apa.
Rekayasa yang dilakukan gitu ya.
Untuk bisa dipersepsikan hubungan mereka baik baik saja.
Mbak Monika, kemudian dari scene ini ya membawa sebuah reaksi ataupun respon dari para netizen masyarakat.
Ada yang merasa iba.
Kemudian ada yang merasa bahwasanya.
Ini sepertinya gimmick ya.
Bagian sesuatu yang tadi dibuat mungkin dari kuasa hukum ataupun dari pihak Verdi Sambo dan Putri Candrawati sendiri.
Terkait bagaimana mereka menunjukkan kedekatan, emosi, kemudian rasa bersalah ditunjukkan dengan bagaimana itu.
Dan tapi kita masih ada video lain.
Tapi sedikit sekali pertanyaan saya, Mbak.
Terkait dengan kondisi ini bisa menimbulkan multitafsir di masyarakat.
Karena tadi ada rasa iba, rasa kedekatan emosional.
Sedikit sebelum kita jeda.
Apakah ini bisa menimbulkan multitafsir itu dan bisa sedikitnya mengaburkan bagaimana karakter dari kedua orang ini, Mbak, terhadap kasus ini?
Multitafsir jelas akan terjadi karena tidak ada verbal yang disampaikan di sini.
Kita tidak bisa mendengar apa pun.
Tetapi kata kuncinya adalah scene yang terakhir yang kita lihat didahului dulu dengan yang di sofa. Ya.
Nah, apakah yang di sofa ini adalah pertemuan pertama?
Atau sebelumnya mungkin di ruangan lain sudah ada sebelumnya.
Kita nggak tahu.
Kalau ini merupakan pertemuan yang pertama.
Ketika ada satu masalah yang mengandung emosi yang sangat tinggi bagi keduanya, keberlangsungan mereka.
Ekspresinya seharusnya akan keluar.
Tetapi enggak gitu ya, tidak terlihat di sini.
Di sinilah yang saya mengatakan tadi.
Tidak ada spontanitas.
Monika, kita ada beberapa scene lain yang mungkin akan bisa kita diskusikan.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali.
Usai jeda, tetaplah bersama kami. CNN.
Ya, kita kembali bersama Breaking News.
Dan saat ini kita akan berbicara bersama Monica Kumalasari, pakar gestur dan mikro ekspresi untuk membahas gestur dan ekspresi para tersangka pembunuhan Yosua.
Mbak Monika, kita akan coba memutar kembali scene.
Berikutnya terkait dengan Putri Candrawati dengan Yosua.
Mungkin teman-teman produksi dan CNN Breaking News bisa kembali memutarnya adegan ini.
Tim Inafis Polri sedang merekam proses dari.
Tersangka melakukan peran adegan.
Kita tidak tahu apa adegan yang ada di kamar ini.
Ada Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Ini Ibu Putri Candrawathi sedang menjelaskan.
Seperti apa peristiwa yang terjadi Ibu Putri Candrawathi?
Ya, ini terlihat kemudian ada Yosua ya.
Saat ini adegan rekonstruksi dilakukan oleh korban Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Kalau ini memang adegan yang terjadi di Magelang sepertinya ya.
Ini memang bagian dari scene di Magelang.
Di sana ada kurang lebih 26 adegan.
Dan memang terlihat di sini Mbak Monika, Bu Chandrawati Putri itu terlihat cukup bisa mengingat.
mungkin di situ ada beberapa adegan
Dia seperti merecall kembali.
Karena tadi seperti dia menginstruksikan.
Oh, seperti ini, seperti itu.
Meskipun secara audio tidak terlihat dan tidak terdengar jelas.
Mbak Monika, seperti apa yang Anda lihat?
Meskipun ekspresi wajahnya agak tertutup masker.
Dan Bu Putri seperti agak membelakangi kamera.
Ya, kalau saya perhatikan di sini.
Beliau masih memiliki kekuatan untuk kembali memberikan instruksi.
Bagaimana kondisi pada saat itu.
Dapat dimaklumi bahwa karena tempatnya bukan merupakan tempat TKP yang sesungguhnya.
Sehingga mungkin dampak emosinya juga agak sedikit berkurang.
Nah, tetapi ketika hanya dengan mengingat sesuatu yang sudah menimbulkan sesuatu yang traumatik,
Itu terlihat di ekspresi baik wajah maupun di
Saya mengamati di sini bahwa yang beliau sampaikan ini.
Seperti sedang menginformasikan satu skrip yang sudah dipersiapkan.
Satu SIM yang sudah dipersiapkan.
Sehingga hal-hal yang berkenaan dengan emosi-emosi yang dialami pada saat
Itu ini tidak nampak seperti satu kejadian biasa.
Bukan kejadian yang mengundang sesuatu yang dramatik.
Mbak Monika, dengan kondisi di mana ini reka ulang ya.
Di mana mereka harus merecall kembali memori.
Kemudian tadi ada faktor di mana lokasi bukan lokasi kejadian seperti di Magelang misalkan.
Kemudian pada saat yang lain mereka tidak melibatkan emosi terdalam.
Apakah ini memang kaitan tadi merasa jengah, merasa tidak nyaman?
Mereka harus menutupi kondisi yang terjadi sesungguhnya.
Lalu apakah dari Anda sebagai pakar gestur dan mikro.
Ekspresi, bisa melihat karakter dari Bu Putri Candrawati seperti apa nih, Mbak?
Sedikit banyak bisa terlihat tidak?
Karakternya belum terbaca dengan sesaat.
Karena kita hanya punya data waktu di Makobrimob pada saat reka ulang dan SIM ini ya.
Jadi kita tidak bisa melihat.
Tetapi kalau kita lihat misalnya kayak posisi tidur ya.
Posisi tidur itu kita tidak bisa melihat personality seseorang.
Dengan gestur pada saat dia atau seseorang itu tidur ya.
Karena memang telentang menghadap ke atas gitu ya.
Agak kaku di sini.
Nah, kita hanya bisa melihat adalah preferensi beliau pada saat itu.
Dan hanya beliau yang tahu gitu ya.
Apakah itu the real position pada saat itu ya?
Nah, tetapi di sini yang saya perhatikan adalah.
Ketika itu mengandung hal yang membangkitkan sisi emosi yang mendalam.
Maka tubuh akan menjadi frozen atau mengkeret.
Kita bisa melihat itu.
Tetapi di sini kita melihat biasa-biasa saja.
Nah, itu yang sempat bisa saya amati.
Karena memang beredar komentar dari masyarakat yang melihat.
Kemudian juga netizen mengatakan.
Sepertinya mereka biasa-biasa saja.
Boleh jadi memang ini hanya mereka adegan.
Mereka tidak mampu merepresentasikan kondisi sesungguhnya.
Lalu dengan kondisi yang dalam tanda kutip.
Seperti mengaburkan keadaan yang benar.
Apakah ini berpengaruh terhadap judgement?
Mengenai apakah sosok ini memang ikut berperan.
Sebagai perencana juga.
Seharusnya tadi Mbak Putri.
Mbak Monika mengatakan bahwasanya ketika merecall.
Sesuatu yang emosional, yang traumatik.
Harus ada ekspresi yang berbeda.
Tapi kalau di sini.
Sepertinya biasa saja.
Berarti asumsinya ini sudah di setting begitu ya, Mbak Monika?
Ini adalah satu memori yang setting.
Artinya seperti sudah beliau ini sedang building.
Membangun satu scene.
Satu keadaan atau kondisi.
Jadi tinggal merecall.
Dan presisinya ternyata tidak melibatkan emosi-emosi.
Jadi ketika ada sebuah justifikasi.
Mereka terlihat justru seperti orang tidak merasa bersalah.
Karena mereka terlihat biasa-biasa saja begitu.
Dengan adegan-adegan diperagakan kembali.
Itu juga tidak menyalahkan.
Dalam artian membuat justifikasi itu dibenarkan juga ya Mbak?
Karena ini hanya sekedar temporary emosi.
Ya, saya tidak dalam ranah untuk menjustifikasi.
Tetapi hanya membaca emosi pada saat.
Rekonstruksi ulang ini.
Sekarang kita coba beralih ke scene berikutnya, Mbak Monika.
Di mana Putri Candrawati bertemu dengan Kuat Maruf.
Ini salah satu orang kepercayaan dari FS dan juga PC.
Atau Putri Candrawati yang sudah bekerja cukup lama.
Mungkin di ruang tidur maksud saya.
Ya, Ibu.
atau saya dikej scaling kecil
Lihat sedang.

Di ruang tidur.

Mbak Monika melihat seperti adegan yang diperagakan kembali saat ini, Mbak.
Memang sepertinya mereka hanya sekedar mengikuti rangkaian adegan.
Apakah Mbak Monika pernah mendapatkan sebuah kasus di mana ketika ada kronologis yang direka ulang?
Kemudian baik itu tersangka maupun korban mengalami emosional yang euforia atau merasa sangat tidak nyaman.
Sehingga terlihat secara visual seperti itu, Mbak.
Kalau ini adalah merupakan pengalaman yang pertama untuk melakukan rekonstruksi.
Jelas emosinya itu masih ada.
Tetapi kalau sudah berulang-ulang, maka emosinya menjadi lebih less tidak terlihat.
Atau lebih kurang ya.
Nah, kalau saya menduga adalah karena pada saat ini rekonstruksi ya, sebelumnya sudah dilakukan penyidikan dulu.
Sehingga adegan-adegan itu disusun.
Sehingga ini merupakan momen kedua gitu ya, di mana beliau harus konsisten dengan apa yang dilaporkan sebelumnya.
Berarti asumsinya dengan adanya rangkaian cerita ini, kemurnian ekspresi ataupun emosi itu sudah.
Kemudian kalau kita bicara mengenai gestur ekspresi dari seseorang, baik itu tersangka maupun pengakuan.
Korban dan Mbak Monika pasti juga sering terlibat sebelumnya ya, Mbak.
Lalu apa yang bisa dipelajari, Mbak?
Apakah ini juga berpengaruh terhadap bagaimana nanti proses hukum, konstruksi hukum yang berjalan?
Kemudian dari penyidik juga apakah juga bisa melihat hal itu, Mbak?
Saya tidak dalam kapasitas untuk kita juga nggak tahu bagaimana nanti respon penyidik ya.
Tetapi di sini yang saya akan highlight juga.
Adalah beliau, kan ini ada satu scene, ada 78, ini satu dari 78 ya.
Beliau sedang mendeskripsikan apa yang terjadi melalui rekayasa ini.
Dan apakah baseline beliau pada saat tidur itu memang gayanya seperti ini?
Ya, nah kalau kita lihat, atau mungkin saya bisa saja berhipotesa bahwa.
Gaya beliau tidur ini adalah untuk lebih normatif gitu ya.
Karena ini kan di shoot dan sebagainya. Tetapi agak kaku.
Posisinya seperti orang akan diperiksa, kan ini seperti orang akan diperiksa di dokter gitu ya.
Jadi tidak natural.
Kemudian kita coba kembali ke foto-foto yang secara close mungkin bisa diputar kembali.
Terkait dengan ekspresi mungkin bisa terlihat ya Mbak Monika.
Mungkin kita bisa kembali menayangkan.
Nah ini kalau ini Verdi Sambo sendiri.
Kalau masyarakat melihat kayaknya ini Bapak masih sangat pride ya.
Terlihat arogansinya mungkin atau terlihat tegang.
Atau memang karakter dia sebagai seorang petinggi Polri seperti ini?
Dibawakan dalam kondisi dia jadi tersangka maupun tidak.
Yang kita lihat dan atau banyak beredar adalah.
Banyak orang memperbincangkan mengenai dagu yang tetap diangkat ke atas.
Badannya juga masih tegap ya.
Nah, kalau saya melihat ini adalah memang baseline sebagai seorang.
Polri ya, polisi memang seperti itu.
Apalagi dicopotnya juga barusan.
Jadi masih menunjukkan seseorang yang penuh dengan kekuasaan gitu ya.
Tetapi kalau kita potong-potong ya scene ini.
Lebih kecil-kecil lagi.
Ini beliau pada saat ada di ruangan yang apa namanya?
Yang di depannya ada meja gitu.
Nah, ini tertangkap oleh mikro ekspresi, kamera mikro ekspresi saya, ya.
Yang beredar di luar adalah dikatakan beliau tersenyum tipis.
Tetapi justru malah saya mendapati.
Beliau ini bukan tersenyum tipis ya.
Tetapi ada ekspresi kemarahan.
Nah, ini yang muncul adalah subtle expression.
Nah, subtle expression ini adalah emosi.
Beberapa emosi yang muncul dalam satu kesempatan yang sama.
Misalnya ya, beliau sedang marahnya nggak tahu kenapa.
Tetapi kok muncul kemarahan itu dan dominan sekali.
Tapi kemudian ada senyum tipis.
Pada saat seseorang marah.
Dia merasakan satu kemarahan.
Entah apa yang dia pikirkan dalam recalling itu.
Kemudian mungkin ada muncul lagi pemikiran bahwa.
Oh, saya harus jaga sikap juga.
Supaya tidak nampak kemarahan ini, gitu ya.
Sehingga muncul ada social smile.
Ada juga emosi rasa takut.
Jadi dalam sepersekian second.
Muncul beberapa emosi cepat sekali dan smooth sekali.
Tapi dominannya adalah kemarahan. Nah,
Kita tahu ada kemarahan.
Tapi kita nggak tahu kenapa marah.
Baik, menarik sekali perbincangannya Mbak Monika.
Meskipun hanya secara parsial dari video maupun foto tadi sedikit banyak.
Saya pribadi, kemudian juga CNN dan masyarakat.
Mungkin bisa mendapatkan insight terkait hal ini.
Perbincangan yang menarik bersama pakar gestur dan mikro ekspresi.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Breaking News.
Selamat pagi, Mbak.
Terima kasih.
Selamat pagi.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami. CNN Indonesia.